Setelah melakukan pemeriksaan, kepolisian akhirnya menetapkan JT.
Sebagai tersangka kasus penganiayaan terhadap perawat Rumah Sakit Siloam Sriwijaya Palembang.
Sebelumnya, beredar viral di media sosial video pemukulan JT.
Terhadap perawat bernama Christina Ramuali Situmorang.
Yang sedang bertugas di Rumah Sakit Siloam Sriwijaya, Palembang.
Akibat kejadian tersebut, korban mengalami luka memar di tubuhnya dan trauma psikis.
Tersangka mengaku melakukan penganiayaan terhadap korban lantaran tersangka emosi.
Saat anaknya menangis dan tangannya berdarah.
Tersangka yang kesal akhirnya menampar dan memukul sang perawat tersebut.
Saya mengakui saya sudah melakukan tindakan yang kurang baik, dikarenakan saya mungkin juga sudah kelelahan karena sudah 4 hari saya harus menjaga anak saya.
Tambah lagi di bulan Ramadan ini dan juga bahwa dengan panas matahari.
Ya semuanya saya tersulut emosi.
Emosi sesaat itu saja, dan saya mohon juga kepada pihak-pihak yang merasa dirugikan.
Keluarganya supaya dibukakan pintu maaf buat saya.
Sementara dalam penangkapan tersebut, polisi menyita barang bukti berupa
Satu unit ponsel, topi, dan pakaian yang dikenakan tersangka saat melakukan penganiayaan.
Jadi kemarin pagi kita menghubungi pihak Siloam, Rumah Sakit Siloam.
Kita ambil saksi, dua orang saksi di sana, plus satu anggota Polri.
Kemudian kita berkesimpulan bahwa memang tersangka melakukan.
Namun kita juga masih perlu kepastian di mana lokasi tersangka.
Kemudian kita mengembangkan teknologi kepolisian untuk mencari pos di mana tersangka berada.
Kemudian dari hasil tersebut didapati bahwa tersangka berada di Kayu Agung.
Atas perbuatannya tersangka dikenakan pasal 351 dan pasal kerusakan dengan ancaman.
Di atas 5 tahun penjara.